Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Pagi bersama saya Asri Gunawan.
Saudara, seorang pelajar SMK Negeri 1 Siduaori di Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara meninggal dunia diduga karena dipukul oleh kepala sekolahnya.
Korban bernama Yaredi Ndruru berusia 17 tahun sempat mendapat perawatan di Rumah Sakit Dr. Thompson Nias.
Namun nyawanya tidak tertolong dan meninggal dunia pada Senin malam lalu.
Siswa ini diduga dipukul oleh kepala sekolahnya di dalam ruang kelas di SMK Negeri 1 Siduaori, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Dari keterangan orang tua korban, anaknya dibawa ke rumah sakit pada tanggal 13
Itu, kondisi korban semakin kritis di ruang ICU Rumah Sakit Umum Dr. Thomson Nias di Gunungsitoli.
Menurut temannya, diketahui korban mengaku dirinya bersama 7 orang temannya diduga dipukul oleh kepala sekolahnya.
Bisa tidak sadar dan bisa jika dia berbicara sehingga tidak jelas gitu. Awalnya dia dipukul pakai tangan.
Menurut pengakuan sampai 5 kali.
Ya, setelah meninggal kami membawa ke rumah duka.
Keluarga korban telah mendatangi Polres Nias Selatan dan membuat laporan polisi.
Karena tak sedikit pun diduga pelaku menunjukkan rasa empati kepada korban.
Pihak polisi juga telah mendatangi pihak keluarga.